Jalan adalah milik bersama, karenanya setiap pengguna jalan sepatutnya saling menghormati, berkolaborasi tanpa mementingkan ego pribadi.
Jelas soal aturan, karenanya tak perlu bertindak arogan apalagi serampangan.
Untuk membahasnya kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Kombes Pol Sambodo Purnomo, Dirlantas Polda Metro Jaya, dan Putut Sudaryanto, Ketua Bike to Work Indonesia.
Selamat malam, Mas Putut.
Oke, Pak Sambodo masih siap. Pak Sambodo mungkin masih kita coba hubungi ya.
Saya mau ke Mas Putut dulu deh. Mas Putut, apa kabar?
Udah siap banget nih kayaknya abis gowes atau mau gowes?
Ya, aku gowesnya tadi pagi sih, aku dari rumah ke Sekretariat Bike to Work Indonesia.
Ini kebetulan seharian tadi ada berbagai aktivitas di sini dan aku belum pulang.
Pas banget kita tahan dulu. Saya mau minta komentarnya Mas Putut. Ini soal kemarin ya, foto yang rame banget yang ada salah satu.
Pasti Mas Putut juga lihat kok, udah respons kan Bike to Work ya.
Kalau dilihat dari fotonya kan memang rombongan atau kelompok road bike ini kan kelihatannya ini memang untuk olahraga ya, bukan untuk mobilitas keseharian.
Tapi memang tidak dibenarkan mengambil jalur yang memang bukan peruntukannya.
Saya mau minta komentar dari Back to Work dulu, Mas Putut gimana?
Ya, mohon maaf sebelumnya aku pakai masker karena ini tempat umum, tempat.
Siap, siap, silakan.
Ada orang-orang lain, jadi rasanya tidak elok kalau aku buka masker.
Kalau mendasarkan foto yang beredar.
Jadi mohon maaf kalau saya selalu patokan saya adalah aturan.
Nah, di negara kita ini kalau bicara jalan raya, bicara aturan lalu lintas, maka kita sudah memiliki Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan Nomor 22 Tahun 2009.
Nah, balik lagi kalau melihat foto, maka mohon maaf saya boleh katakan bahwa teman-teman rombongan sepeda tersebut sudah menyalahi aturan undang-undang tersebut, khususnya di pasal.
108 terkait dengan posisi kendaraan.
Ya, sepeda selayaknya adalah paling kiri.
Kemudian kalau merujuk pada pasal 122, manakala jalan raya sudah disiapkan jalur atau lajur sepeda, maka pengguna sepeda harus masuk di jalur sepeda yang sudah disiapkan oleh pemerintah.
Jadi rujukan saya adalah aturan gitu.
Kurang lebih demikian pandangan saya.
Itu kan memang ada jalur khususnya ya untuk sepeda.
Tapi kita lihat lihat juga nih, jalurnya kan memang tidak terlalu besar.
Kemudian kita tahu bahwa jenis-jenis.
Sepeda Mas Putu pasti lebih hatam lah daripada saya.
Nah, kalau yang ini, yang road bike ini kebanyakan yang ditemui di jalanan adalah memang mungkin memang kecepatannya.
Ibaratnya kan kalau misalnya kita naik mobil yang tenaga powernya itu tenaga besar gitu ya.
Kayak rasanya tuh pengen ngebut aja.
Ini pun juga yang mungkin dirasakan dan dilihat oleh masyarakat terhadap kelompok-kelompok road bike ini.
Kembali ke aturan, Mbak.
Kembali ke aturan bahwa aturan undang-undang kita ini.
Didesain untuk mobilitas warga, untuk transportasi warga.
Sehingga apa pun jenis sepedanya, maka kita harus merujuk aturan yang berlaku.
Jadi intinya kalau misalnya road bike mau kecepatan tinggi ya nggak bisa gitu di jalan.
Harus tetap masuk jalur khusus gitu ya?
Masuk jalur khusus dan jalur khusus itu pun juga ada batasan kecepatan.
Maksimum 25 km per jam.
Ya, kita mesti lihat aturan undang-undangnya.
Jadi jangan dilihat.
Ini pakai ini nggak bisa pelan.
Balik lagi ke aturan.
Kalau aturannya tidak membolehkan, ya jangan dilanggar.
Itu aja sih.
Apakah ini juga kemudian mendorong gitu untuk bisa ada fasilitas atau bisa memfasilitasi
Artinya tempat yang memang proper gitu untuk teman teman road bike atau komunitas road bike ini.
Ya, ini kan bicara kewenangan.
Bicara kewenangan, bicara kebijakan.
Kalau bicara kewenangan, bicara kebijakan bukan ranah kami.
Bukan ranah kami, Mbak.
Saya tidak bisa berkomentar lebih jauh.
Tetapi undang-undang sudah cukup clear di sana.
Ya, ada Undang-Undang Lalu Lintas Angkutan Jalan nomor 22 tahun 2009 yang tadi beberapa pasal saya sebutkan.
Kemudian ada peraturan Menteri Perhubungan nomor 59 tahun 2020.
Dan di ruang lingkup DKI juga sudah ada Pergub 128 tahun 2019.
Nah, saya merujuk ke aturan tersebut.
Nah, ketika ada semacam pengecualian, berarti kan harus ada kebijakan baru.
Harus ada aturan baru yang dibuat.
Supaya tidak melanggar undang undang tersebut.
Nah, kewenangan atau kebijakan itu saya kira bukan ranah kami untuk mengomentari gitu.
Tapi setuju ya kalau misalnya memang difasilitasi memang ada tempat gitu ya yang lebih.
Itu dengan catatan.
Tentu dengan catatan.
Setuju dengan catatan.
Catatannya apa, Mas Putut?
Ya contoh paling terakhir lah kemarin.
Mohon maaf, mohon izin kalau boleh saya mengkritisi.
Ada kebijakan rute salah satunya adalah melalui atau melewati JLNT Casablanca.
Betul ya kalau tidak salah.
Nah, Jalan T Kasablanka itu kan sudah ada aturan sebelumnya bahwa sepeda motor dilarang untuk melintas di sana dengan alasan keselamatan jalan.
Kalau tidak salah alasannya adalah karena hembusan angin lah.
Kalau sepeda motor saja dilarang karena keselamatan jalan sebagai landasan utamanya.
Kenapa sepeda?
Ya ini kan sesuatu yang menurut saya tidak nyambung, tidak make sense.
Masuk akal.
Motor lebih berat, dilarang.
Tapi sepeda lebih ringan malah dibolehkan.
Ya, ini kan sesuatu yang nggak pas.
Sehingga kekhawatiran saya ini akan menjadi konflik sosial di sisi yang lain gitu.
Jadi silahkan dibuatkan diskresi kebijakan, tetapi harus ditinjau secara lebih.
jangan sampai justru menyebabkan
Jangan sampai justru menimbulkan dampak sosial yang lain.
Jadi kalau tadi oke, ya silakan karena kami tidak punya kewenangan di dalam boleh atau tidaknya kebijakan.
Tetapi kalau misalnya tetap diterapkan adanya kebijakan waktu dan kebijakan rute.
Jalan layang nontol yang motor tidak boleh, ya jangan digunakan lah.
Cari jalan yang lain, cari rute yang lain.
Supaya tidak ada gesekan di tengah masyarakat gitu.
Saya dapat kritik dari Mas Putut.
Coba yang jawab.
Mungkin pastinya yang lebih pas adalah Pak Sambodo.
Sudah bergabung dengan kami.
Pak Sambodo, selamat malam.
Selamat malam, Pak Sambodo. Mohon izin.
Tadi mungkin sedikit sedikit sudah samar samar sudah mendengarkan keresahan kemudian kritik dari Mas Putut ya.
Tapi saya tanya dulu.
Untuk kasus foto yang kemarin yang viral, Pak Sambodo.
Bagaimana menindak artinya mereka-mereka yang melanggar aturan di jalan.
Udah jelas kok gitu memang aturannya memang tidak diperbolehkan.
Kok masih aja.
Dan ini kan bukan cuma satu dua kali.
Mungkin banyak juga warga Jakarta yang sering sepedaan gitu.
Yang sepedanya bukan road bike tapi sering menemukan gitu yang di lajur kanan itu sering dipakai justru untuk rombongan.
Gimana Mbak? Pertanyaannya apa Mbak?
Oke, gimana tanggapannya Pak Sambodo terkait dengan kasus yang kemarin?
Jalan itu adalah milik semua orang.
Semua pengguna jalan.
Jadi artinya kita harus saling menghormati dan menghargai.
Sesama pemakai jalan yang ketentuan bagaimana tata cara etika di jalan itu sudah diatur di dalam Undang-Undang Lalu Lintas.
Nah, kaitannya dengan undang-undang lalu lintas memang di dalam pasal 122 yang pelanggarannya ada dalam pasal 299.
Bahwa memang untuk sepeda.
Agar menggunakan atau wajib menggunakan jalur sepeda apabila di jalan tersebut disediakan jalur sepeda.
Dalam hal ini di Jalan Sudirman Tamrin kan sudah ada.
Nah, kenyataannya di lapangan memang banyak sekali, terutama para pengguna road bike yang kemudian keluar dari jalan dan bahkan berpeletonnya itu sudah 2, 3, 4 garis ke samping.
Sehingga kemudian menutup jalan untuk kendaraan kendaraan lainnya.
Nah, ini kan yang sebetulnya apa namanya harus perilaku perilaku yang harus dihindari.
Nah, kami juga bersama-sama dengan Dinas Perhubungan DKI berupaya untuk mengakomodir suara-suara para pesepeda ini kan.
Pesepeda ini kan ada dua, pesepeda yang untuk bersosialisasi dan bike to work.
Mungkin Pak Mas Putut ini.
Ada pesepeda yang untuk berolahraga.
Nah, jalur sepeda yang disiapkan oleh Pemda DKI ini kan mungkin untuk bike to work ya, bukan untuk berolahraga gitu.
Nah, para pesepeda olahraga menuntut adanya perkecualian.
Oke, kita akomodir, disiapkanlah jalan layang nontol.
Kenapa jalan tol kok motor boleh, sepeda boleh?
Kalau saya sih lebih melihatnya bukan daripada crosswind atau angin ya.
Saya melihatnya lebih kepada aspek keselamatan dari sisi mixed traffic.
Kalau motor itu kan dan mobil jadikan satu, itu kan jalannya lebar lajurnya itu kecil, Mbak.
Walaupun dua laju itu kecil, sehingga kemudian sangat apa namanya risiko kecelakaannya cukup tinggi.
Tetapi mungkin dari Dinas Perhubungan menganggap kalau dia tidak mixed traffic, artinya jalan itu dedicated hanya untuk pesepeda.
Mungkin resikonya lebih rendah daripada motor boleh masuk di hari biasa karena itu sifatnya mixed traffic.
Sedangkan hari untuk Sabtu Minggu kan memang dari jam 5 sampai jam 8 tuh dedicated hanya untuk sepeda.
Walaupun tentu kemarin ada catatan-catatan misalnya ternyata turunannya terlalu tajam, masih ada pesepeda yang kemudian keluar dari jalur, nabrak water barrier dan sebagainya.
Tapi tentu ini perlu sosialisasi sosialisasi.
Kalau tadi Mas Putut concernnya adalah terkait dengan.

bisa mengakomodir teman teman road bike ini
bisa mengakomodir teman teman road bike ini
Salah satunya di jalan layang nontol gitu ya.
Tapi concernnya adalah crosswind, embusan angin itu juga menjadi faktor keselamatan nggak masuk di situ.
Kalau misalnya sepeda motor yang bebannya lebih berat daripada sepeda aja dipertimbangkan.
Apalagi sepeda yang lebih ringan gitu.
Itu juga harusnya bisa menjadi catatan, Pak Sambodo.
Kemarin sebetulnya kalau dari Dinas Perhubungan kan memang mengusulkan jalan layang nontol.
Kalau kami sebetulnya lebih cenderung ke Kemayoran, Jalan Benyamin Sueb.
Loop aja di situ gitu, mulai dari turunan tol itu sampai lurus ke bundaran ondel-ondel itu.
Itu kan udah cukup panjang dan jalur cepatnya bisa kita pakai untuk sepeda.
Bisa dia loop di situ, jalur lambatnya itu bisa untuk kendaraan-kendaraan lainnya.
Nanti kita jagain. Mirip-mirip Car Free Day lah, tapi khusus untuk sepeda di Jalur Kemayoran.
Oke, ini masih digodok ya berarti Pak Sambodo ya?
Ya, opsi-opsi yang masih bisa kita tawarkan juga.
Oke, masih digodok, belum ketok. Masalahnya.
Ternyata masalahnya bukan di situ, Mbak.
Masalahnya road bikers ini kan juga tidak puas gitu.
Kita juga menuntut setiap hari masih bisa boleh bersepeda.
Padahal sudah kita siapkan. Oke, tiap hari mereka untuk sepeda.
Akhirnya kemarin sempat dibicarakan juga di rapat, oke, jam 5 sampai jam 6.30.
Para pesepeda boleh keluar dari jalur tapi tetap di lajur satu.
Artinya tidak harus jalur sepeda, kalau ada kecepatan tinggi lajur satu atau lajur dua lah gitu.
Tapi tidak kemudian memakan semua jalan. Dan itu hanya sampai.
6.30. Kalau artinya nanti aturan ini sudah ketok palu.
Tidak ada road bike yang boleh melintasi jalur Sudirman Tamrin seperti sekarang.
Jadi memang khusus di tempat yang nanti sudah disediakan itu ya?
Mulai besok kami pukul 6.30 kita sudah akan rapikan.
Saya sudah siapkan anggota saya, jam 6.30 nanti ada anggota saya yang akan berpatroli.
Di Jalan Sudirman Tamrin. Dan kalau masih ada sepeda yang keluar dari jalur sepeda,
Akan kita giring masuk ke jalur sepeda.
Oke, tidak ada excuse intinya ya.
Pak Sambodo, ini soal sanksi juga.
Sanksi yang paling efektif untuk diterapkan selama ini.
Kalau misalnya untuk tilang kendaraan bermotor, sepeda motor, mobil gitu.
Kita tahu lah ya bagaimana prosedurnya.
Tapi kan kalau sepeda, sepeda kan nggak punya STNK.
Bahkan pesepeda juga nggak ada SIM-nya gitu.
Nanti akan seperti apa?
Ini juga harus dibicarakan, Pak.
Iya, minggu depan kami akan melaksanakan rapat dengan CJS.
Criminal justice system dengan kejaksaan, dengan pengadilan, dinas perhubungan.
Kemudian juga dengan mungkin dengan Bitkumnya Polda, dengan Korlantas.
Untuk kita sama-sama menentukan bagaimana SOP untuk penindakan terhadap pasal 29.
Karena tentu kalau kendaraan bermotor kan yang sebagai barang buktinya itu bisa.
Kendaraannya bisa STNK atau SIM.
Tetapi kalau kendaraan tidak bermotor, apa yang disita sebagai barang bukti?
Atau kok KTP-nya si.
Pemakai sepeda dan sebagainya.
Tentu ini harus disepakati bersama.
Sehingga nanti ada satu persepsi ketika operasionalisasinya di lapangan.
oke jadi ini adalah sebuah perkembangan yang sangat penting untuk kita lihat

Karena saya pikir ini sesuatu yang mendesak.
Jangan sampai nanti kita berlama-lama, saya khawatir malah nanti sudah mulai timbul friksi terbuka.
Antara pengguna sepeda dengan pengguna kendaraan bermotor lainnya gitu.
Oke, Pak Sambodo, yang juga jadi pertanyaan di lini masa adalah.
Masih suka ditemukan di jalan gitu.
Kalau mungkin weekend gitu ya, Sabtu atau Minggu, sepeda yang dikawal.
Kalau sepeda dikawal, saya bisa jamin anggota saya sudah tidak berani ngawal, Mbak.
Tindak tegas kalau ada anggota saya masih berani ngawal.
Jadi tidak ada yang mensahkan bahwa rombongan atau kelompok sepeda itu mendapatkan pengawalan ya?
Kecuali untuk event ya.
Event olahraga boleh dong, karena kan kita itu bagian dari pelayanan Polri untuk pengamanan.
Oke, jadi kalau gowes grup.
Itu tidak ya? Per orang ya.
Event olahraga, ada kegiatan, kemudian mereka mengajukan secara resmi dengan surat.
Yang tidak boleh itu kalau pengawalan pribadi orang per orang gitu.
Karena sebetulnya bukan pengawalannya yang salah, Mbak.
Yang dikawalnya yang salah karena.
Karena dikawal terus bisa jadi arogan dan sebagainya gitu.
Sebagai goeser nih, sebagai pesepeda.
Kita tahu sekarang sepeda lagi naik.
Daun banget selama pandemi.
Tapi goes di jalanan ini juga harus dibarengi.
Menyamakan frekuensi persepsi tentang etika.
Etika di jalan.
Ini juga penting.
Tapi sekarang itu belum semuanya nampaknya.
Karena masih banyak ditemukan pelanggaran.
Kayak mungkin yang kemarin itu.
Bagaimana Mas Putut melihat ini?
Sebelum ke sana boleh saya sedikit ke topik sebelumnya ya.
Tentang diskresi tadi yang.
Teman-teman di Lantas akan keluarkan.
Kalau boleh mengkritisi satu hal lagi.
Jadi selain JLNT Casablanca tadi.
Ada satu hal yang
Yang saya pikir juga harus dipertimbangkan.
Rambunya itu kalau tidak salah baca.
Nah, saran kami ya.
Kalau misalnya terpaksa harus mengeluarkan kebijakan baru tersebut.
Jangan dikotomi jenis sepeda, Bapak.
Tetapi lebih kepada batasan kecepatan minimum.
Yang mampu melesat dengan kecepatan tinggi.
Itu tidak hanya teman-teman pengguna road bike.
Ya, ada teman-teman dengan sepeda jenis lain.
Yang kecepatannya juga kurang lebih bisa sama.
Dengan teman-teman pengguna jenis sepeda road bike.
Jadi saya kira akan lebih fair.
Kalau rambu itu dipasang adalah sepeda dengan kecepatan minimum.
Misalnya 30 atau 32 km per jam begitu.
Nah, jadi kalau hanya road bike.
Kalau kecepatan dia ternyata hanya 15-20 km per jam kan.
Ya nggak ada guna juga.
Jadi mohon untuk tidak dikotomi jenis sepeda.
Tetapi lebih kepada batasan minimum kecepatan. Ya.
Nanti ditampung sarannya Mas Putut.
Saya paham itu, Bang, karena saya juga.
Ini saran mengkritisi dari kebijakan yang.
Saya pakai teli juga.
Dan kalau kita saya pakai seli juga kecepatan saya bisa main 30.
saya pakai mtb juga kecepatan saya bisa dua puluh delapan dua puluh sembilan tiga puluh km
cuma masalahnya kan adalah bahwa
Saya setuju. Cuman masalahnya kan adalah bahwa.
Bagaimana kita mengawasi kecepatan sepeda?
Itu yang jadi masalah, Pak.
Ketika di atas nanti.
Kamu kecepatannya kurang dari 30.
Agak susah juga kan.
Itu menjadi masalah juga.
Ya ini jadi akhirnya jadi membedakan status sepeda.
Jadi ada dikotomi jenis sepeda.
Menurut saya menjadi tidak baik di kalangan teman-teman.
Saran Bapak gimana?
Mohon ini dipertimbangkan ya.
Ya, sarannya Pak Putur gimana?
Saran saya batasan kecepatan minimum, Pak.
Jadi kalau mereka yang merasa tidak mampu di kecepatan minimum.
Bagaimana saya bisa mengawasi kecepatan minimum sepeda? Apakah
Apakah ada toolsnya untuk bisa pengawasan itu?
Kalau mungkin kalau mobil itu kan ada kan untuk.
Yang di bawah kecepatan sepeda saya bisa nindak. Gitu.
Bisa memberhentikan, eh kamu kecepatannya di bawah.
Kalau mobil itu kan ada Tidak mobil.
Itu bisa ya Pak? Kenapa sepeda nggak bisa ya kalau saya kembalikan lagi?
Saya tidak punya ilmu di sana.
Saya tidak punya ilmu di sana.
Hanya yang saya pikirkan.
Tidak coba berdebat dengan Pak Putu, tetapi saya hanya menyampaikan fakta-fakta kira-kira seperti apa.
Pelaksanaan di lapangan gitu, Pak. Oke.
Oke, silakan nanti mungkin saran dari Mas Putut ini bisa jadi pertimbangan di rapat besok kali.
Mas Putut, silakan tadi selesaikan untuk pertanyaan saya terakhir dengan tentang etika di jalan raya untuk para pesepeda.
Ya, sebenarnya sangat sederhana sih.
Jadi ada tiga kata kunci aja RSA ya.
Jadi ketika kita berkendara apa pun, termasuk sepeda di dalamnya,
Maka pahami selalu semua aturan lalu lintas yang telah dibuat oleh pemerintah.
Yang kedua adalah skill atau keterampilan kita berkendara.
Yang ketiga adalah attitude, perilaku, adab sopan santun.
Karena apa? Bahwa di jalan raya kita tidak sendiri.
Ada orang-orang lain yang menggunakan jalan raya tersebut.
Maka seyogyanya adalah kita harus memastikan diri kita ketika kita berkendara.
Apa pun termasuk sepeda bahwa jangan sampai cara kita berkendara itu membuat orang lain celaka dan.

Aturan lalu lintas, rule-nya seperti apa, keterampilan kita bersepeda, dan adab sopan santun untuk sesama pengguna jalan.
Sederhana sekali sebenarnya.
Sudah ada jelas aturannya, siapa pun yang menggunakan jalan itu adalah jalan milik bersama.
Sehingga semuanya harus taat pada aturan yang sudah ada.
Terima kasih Pak Sambodo, Mas Putut sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari.
Ini mungkin diskusinya nanti Pak Sambodo sama Mas Putu bisa dilanjutkan sambil go.

Selamat malam. Terima kasih Pak Sambodo, mohon maaf. Terima kasih Pak Sutut. Ya, Pak.
terima kasih selamat malam